Manajemen Persebaya Surabaya beserta Bonek Selasa siang melakukan pertemuan dengan Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi di Balai Kota Surabaya.
Dalam pertemuan ini, Persebaya Surabaya beserta supporter bonek menyampaikan sejumlah aspirasi.
Di antaranya kejelasan penggunaan lapangan latihan serta izin penggunaan Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya sebagai home base laga uji coba melawan Bali United 28 Mei 2020.
Yang dikemas untuk memperingati hari jadi kota Surabaya.
Sejauh ini pemerintah Kota Surabaya belum bisa mengeluarkan izin karena pengelolaan renovasi dan penyulaman rumput stadion masih diambil alih oleh Kementerian PUPR.
Yang rencananya baru akan diserahkan kembali ke pemerintah kota Surabaya pada 27 Juni 2023 mendatang.
Rencananya Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi bersama Presiden Klub Persebaya Surabaya Azrul Ananda.
Akan berangkat ke Jakarta.
Menemui pihak Kementerian PUPR agar mendapatkan izin penggunaan Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya untuk laga pramusim Persebaya.
Stadion ini menjadi kewenangannya Menteri PUPR.
Kalau di Solo sudah selesai terkait dengan ngobras rumputnya.
Kalau Surabaya itu masih

Sama saya dengan Mas Asrul ke Menteri PUPR sekaligus mengirimkan surat dan meminta izin sehingga tanggal 28 Mei bisa digunakan.
Karena belum ada pengerjaan lanjutan pitch stitching atau penyulaman rumput sintetis di Stadion GBT saat ini.
Diharapkan izin penggunaan Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya dapat diberikan Kementerian PUPR.
Untuk laga uji coba melawan Bali United.
Saat ini untuk kesiapan uji coba menghadapi Bali United.
Persebaya Surabaya sudah mengajukan izin keamanan kepada pihak kepolisian.
Sudah, bahkan kita sudah kirim surat ke kepolisian.
Jadi sesuai dengan perpol kita udah jalankan semua.
Persebaya Surabaya mengagendakan tiga laga uji coba pramusim.
Yaitu menghadapi Bali United, Persija Jakarta, dan satu pertandingan lagi dengan klub dari luar negeri.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.